Setelah disemayamkan dan disolatkan di Masjid Salman Institut Teknologi Bandung.
Jenazah Suryo Utomo langsung dimakamkan pada Minggu malam.
Suryo ditemukan meninggal dunia di Waduk Cirata Cianjur setelah dinyatakan hilang selama 4 hari.
Saat ini polisi masih memeriksa DNA serta menyelidiki penyebab kematian korban.
Jenazah Suryo Utomo tiba di Masjid Salman Institut Teknologi Bandung pada Minggu malam.
Setelah disolatkan, jenazah pria berusia 30 tahun yang merupakan dosen di Sekolah Bisnis dan Manajemen ITB ini.
Dibawa ke Taman Pemakaman Umum Cikutra, Bandung pada pukul 20.
Saat pemakaman, istri korban Gabriela Wibowo tampak tidak kuasa menahan kesedihan.
Almarhum meninggalkan seorang istri serta satu anak yang masih berusia 40 hari.
Selain dikenal sebagai sosok yang baik serta bertanggung jawab dalam menjalankan tugasnya.
Mendiang Suryo Utomo juga dinilai sebagai salah satu putra terbaik ITB. Itu anak yang baik, dosen yang baik, rajin, dan amal baktinya sangat besar terhadap ITB, sangat dicintai para mahasiswa-mahasiswinya, dan juga menjalankan semua tugas dengan penuh disiplin.
Penuh tanggung jawab. Saya kira itu salah satu putra terbaik kita.
Meski yakin jenazah pria tewas yang ditemukan di Waduk Cirata Cianjur adalah Suryo Utomo,
Pihak keluarga masih menunggu hasil.
Tes DNA oleh kepolisian.
Hasil resmi tes ini diperkirakan akan keluar 2 minggu mendatang.
Jadi kalau sudah ketemu ya sebenarnya lega.
Makanya untuk meyakinkan tadi di tes DNA.
Itu tadi pagi ibunya ke istrinya, istrinya Mas Suryo.
Kemudian dapat dipastikan.
Baju yang ini mana?
Itu nggak ada.
Nah, berarti itu yang dipakai Suryo.
Hingga kini penyebab pasti kematian korban yang sempat menghilang selama 4 hari itu.
Masih dalam penyelidikan polisi.
Suryo Utomo menghilang secara misterius.
Usai mengantarkan sang ibu ke Terminal Leuwi Panjang, Bandung, Rabu lalu.
Freddy Bangun, Bandung.